Didampingi kuasa hukum, salah satu finalis sebuah kontes kecantikan berinisial N pada Senin sore mendatangi Polda Metro Jaya.
N melaporkan dugaan tindak pidana pelecehan seksual yang dilakukan pihak panitia.
Menurut kuasa hukum korban, peristiwa pelecehan seksual yang menimpa kliennya terjadi pada 1 Agustus lalu.
Oleh penyelenggara, N diminta untuk pengecekan anggota tubuh tanpa mengenakan busana.
Dalam proses pemeriksaan tubuh itu, pihak panitia juga mengambil dokumentasi berupa foto dan video.
Di dalam ruangan ada beberapa orang, termasuk laki-laki.
Pihak pelapor mengaku kegiatan body checking itu tidak masuk dalam susunan acara.
Dalam laporan ini, korban membawa beberapa barang bukti, dokumen, foto, serta video saat pemeriksaan bagian tubuh.
Jadi body checking ini tidak pernah ada di rundown acara.
Tiba-tiba mereka dihadapkan seolah-olah ditodong.
Harus melakukan body checking dengan cukup membuat klien kami ini terpukul, merasa martabatnya dihinakan.
Ajang kompetisi yang seharusnya meninggikan value manusia ya, meninggikan value perempuan terutama, tetapi justru diperlakukan seperti objek.
Sementara itu pada Minggu malam, sejumlah finalis lainnya juga mengaku mengikuti kegiatan yang sama.
Salah satu finalis berinisial J ini mengaku diminta paksa menanggalkan pakaian dalamnya oleh panitia.
Pemeriksaan tubuh itu dilakukan di sebuah ballroom hotel yang hanya disekat menggunakan bilik kayu.
Oke, saya membuka bagian atas saya, lalu saya tiba-tiba disuruh untuk body checking.
Saya disuruh angkat kaki satu dan dicek kayak kaki saya kenapa, terus saya kekurangannya apa, tapi itu saya tidak difoto, tapi saya hanya dicatat saja.
Dan setelah dibuka atasnya tadi, saya menutup lagi bagian atas saya. Namun saya dibentak lagi, dimarahin kalau saya ini gimana sih kalau nanti akan dikirim ke luar negeri, kompetisi luar negeri.
Kalau di luar negeri nanti, kamu akan telanjang di depan banyak orang. So, kamu harus bangga dengan dirimu sendiri.
Hingga kini ada 30 kontestan yang merasa mendapatkan pelecehan dari pihak penyelenggara sudah melaporkan kejadian yang dialaminya ke Polda Metro Jaya.
CNN Indonesia.